Saya mau ngurus perceraian.
Bagaimana ya prosesnya?
Emang Ocit jadi bercerai?
Iya, saya digugat cerai oleh istri saya.
Kalau saya nggak datang ke pengadilan.
Kalau suami nggak datang,
Ada perlu ke Pak Mustaqim juga ya, Cek?
Pak Mustaqimnya mana?
Kamu udah gajian?
Udah dapat gaji sama bonus.
Kok kamu udah terima ya, Cu?
Bukannya nanti sekalian sama THR ya?
Iya, kata Pak Mustaqim.
Sekarang duluan dulu gaji sama bonusnya.
Soalnya THR-nya nggak banyak.
Terus sekarang Mams sudah balik jadi agen?
Kok Moms sungkan sama Encut sih?
Emangnya yang cut siapa?
Harusnya Mama ngomong aja sama Om Bos Pak Mustaqim.
Ada bom di mana sih tuh pakai gegana-gegana segala.
Her bukan bombs, Mam.
Gegana itu tuh ada lagunya.
Pasti Mams itu udah gak perlu galau-galau lagi.
Nggak usah bengong-bengong lagi, ngelamun-ngelamun lagi.
Kalau kayak gini kan aku takut Moms jadi.
Eh, tambahin lagi atuh.
Nanti ucunya gak enak sama Koswara.
Kasian kan Ucuy.
Nanti jadi bahan omongan.
Nih ayamnya juga.
Hukumnya bibi ngusir ponakan apa sih, Pak Ustadz?
Kamu diusir sama engkom?
Bukan cuma diusir, Pak Ustadz.
Ini nggak boleh, itu nggak boleh.
Semuanya nggak boleh.
Icu juga nggak dikasih THR.
THR.
Aja nggak dikasih.
Kamu dengar baik-baik.
Dunia itu memang tempatnya aturan.
Kalau kamu sudah tidak mau banyak aturan lagi.
Kalau kamu sudah almarhumah.
Tugas kamu di dunia.
Sekarang kamu jualan lah.
Nanti keburu maghrib.
Maghrib kan masih lama, Pak Ustadz.
Nah, itu kamu tahu.
Terus kenapa kamu pagi-pagi sudah jualan?
Nanti keluar lagi waktu asar.
Insya Allah laris.
Sugar. Wah.
Saya mau ngurus perceraian.
Bagaimana ya prosesnya?
Emang Ocit jadi bercerai?
Saya digugat cerai oleh istri saya.
Kalau saya nggak datang ke pengadilan.
Kalau suami nggak datang,
Kan yang gugat istrinya.
Ya boleh atuh, Mang Ocat.
Saya nggak ditangkap polisi.
Gak di penjara.
Ada sebagian orang.
Hubungan kekeluargaan itu.
Itu harum semerbak.
Tapi kalau dekat.
Maaf, seperti bau bangkai.
Akan terbina harmonis.
Itu artinya kita disuruh berjauhan.
Bahwa berjauhan itu.
Inilah pemikiran yang melemahkan.
Hubungan kekeluargaan itu.
Seharusnya semakin dekat.
Itulah gunanya perintah silaturahim.
Itu pendapatnya yang terbalik.
Iya, betul, Ustaz.
Ya pasti betul.
Saya tidak pernah salah.
Keluarga itu harus selalu berdekatan.
Semakin dekat semakin wangi.
Ajan, Pak Ustadz.
Ya iya, saya mau muter itu tandanya.
Kamu muter juga.
Saya tidak bermaksud ikut campur dalam masalah ini, Bu Yoyo.
Tapi ini sudah benar-benar memukul saya.
Emang ada apa sih, Pak?
Cucu mengundurkan diri.
saya tidak bermaksud ikut campur dalam masalah ini bu yoyo